Ke dalam, saya ikut di belakang, saya lihat Om Kuat mengantar tasnya ibu di depan kamar sampai di dalam kalau salah.
Saya langsung naik ke lantai dua, yang mulia.
Saya masih merasa takut juga pada saat itu, yang mulia.
Saya naik ke lantai dua, saya lihat lagi ada kan kamar terbuka tuh.
Saya di pikiran saya, oh ini sudah mau terjadi ini, udah mau terjadi ini kan penembakan.
Saya langsung masuk juga ke kamar. Saya berdoa lagi di situ yang mulia.
Saya berdoa lagi di kamar dengan doa yang sama juga, yang mulia.
Saya berdoa yang sama.
Selesai saya masih diam, agak diam sedikit, gak lama ada suara Pak Efes di bawah yang mulia.
Saudara Efes di bawah, saya turun ke bawah, sampai di ujung tangga, sudah ada Pak Efes.
Di situ dia sudah pakai sarung tangan, yang mulia. Sarung tangan karet warna hitam.
Dia tanya ke saya, sudah isi senjatamu?
Saya bilang siap belum, Bapak.
isi maksudnya kokang ini
Saudara turun, saudara ketemu dengan saudara FS.
Di bawah ada siapa saja?
Saudara Kuat dan Saudara Riki.
saya tidak lihat
Lihat. Tidak lihat.
Baru saya, dia suruh isi senjatamu.
Saya keluarkan, saya kokang senjata saya taruh lagi di pinggang.
Baru saya langsung ke samping meja yang mulia.
Samping meja.
Baru langsung yang mulia.
Langsung itu Bang Yos masuk.
Bang Yos masuk duluan baru Om Kuat sama Bang Riki di belakang.
Di belakang Bang Yos.
Itu masuk, itu Pak Efes langsung lihat ke belakang, yang mulia.
Baru langsung pegang ini lehernya.
Berlutut dorong ke depan.
Lutut kamu situ, berlutut.
Disuruh bluetooth.
Wih, kamu nonton.
Weh, kau tembak.
Kau tembak cepat, cepat kau tembak.
Saya langsung keluarkan senjata, saya langsung tembak.
Saudara menembak saudara korban, saudara Joshua, jarak berapa meter?
sekitar dua meter ya
dua meter oke kemudian
2 meter. Oke, kemudian setelah itu coba ceritakan.
Habis saya tembak, yang mulia.
Bagaimana cara saudara menembak?
Saya keluarkan aja.
Saya sempat tutup mata pertama kali tembakan pertama yang mulia.
Waktu itu posisi korban?
Itu jadi pada saat didorong itu korban cuma bilang begini, Yang Mulia.
Kenapa, Pak? Ada apa, Pak?
Tangannya di depan.
Iya Pak, kenapa Pak? Ada apa Pak?
Kenapa, Pak?
Baru kan beliau, kau berlutut, berlutut kamu.
Dia jadi posisinya itu nggak jongkok yang mulia.
Cuma agak menurun saja yang mulia.
Baru tangannya di depan dada.
Saudara praktekkan.
Izin yang mulia.
Jadi pada saat didorong, woi kau belut.
Sambil mundur yang mulia.
Baru saya langsung tembak.
Saudara langsung perintahkan tembak.
Berapa kali saudara tembak?
Empat kali yang mulia. Tidak sampai 4 kali. 3 sampai 4 kali.
Sampai 4 kali.
Saudara menembak, saudara melihat posisi korban?
Saudara berhadapan hadapan.
Berhadapan yang mulia.
Saya sudah tidak tahu kalau untuk arah tembakannya. Saya sudah.
Setelah saudara tembak, apa yang terjadi pada korban?
Jatuh yang mulia.
Apa yang diteriakkan oleh korban?
Cuma ada suara mengerang saja. Oh, begitu, Yang Mulia.
Jatuh langsung di samping tangga itu yang.
Habis beliau jatuh, almarhum jatuh, Efes ini langsung maju, Yang Mulia.
Dia langsung pegang senjata, dia kokang senjata dulu.
Dia ke arah almarhum dia.
Ada sempat tembak, yang mulia.
Almarhum.
Betul. Berapa kali saudara FS?
Saya sudah tidak ingat kalau.
Berapa kali dia tembak?
Saudara tidak ingat berapa kali saudara FS.
Bagaimana cara saudara F menembak?
Ke arah bawah yang mulia.
Jatuh, yang mulia. Sudah jatuh tengkurap?
Jadi dia kan di sini.
Dia langsung maju ke depan.
Kokang senjata, langsung ke samping tangga itu langsung.
Tembak yang mulia, dua tangan.
Berdiri di posisi Berdiri masih.